Ya, selamat pagi. Jalur mudik arah utara dan juga selatan.
Sudah mulai dipadati oleh para pemudik.
Dan bagi Anda yang akan dan mungkin saat ini sedang melakukan perjalanan mudik,
Berikut kami sajikan informasi lalu lintas di jalur mudik.
Kita akan mencoba untuk melihat arah pantauan CCTV terlebih dahulu.
Dari Kementerian Perhubungan kita akan melihat dari kawasan tol Pejagan.
Bisa kita saksikan bahwa ketika yang saat mengacu ke arah tol Pejagan sepi.
Sementara yang keluar dari tol Pejagan sudah mulai cukup padat.
Sementara itu, kita akan mencoba untuk melihat dari kawasan Nagreg.
Di kawasan selatan bisa kita saksikan arus lalu lintas.
Untuk menuju ke kawasan Tasikmalaya juga sudah cukup ramai.
Ini terbukti bahwa puncak arus mudik.
Bisa dipastikan bisa semalam dan juga hari ini.
Jadi bagi Anda yang akan melakukan persiapan arus mudik,
Bisa segera untuk mempersiapkan diri dengan baik.
Tidak hanya secara fisik namun juga kendaraan Anda.
Selain itu kita juga akan melihat untuk Terminal Merak terlebih dahulu.
Bisa kita lihat arah ke Pelabuhan Merak juga cukup padat.
Di mana kendaraan pribadi sudah mulai memadati arah ke Pelabuhan Merak.
Untuk mencapai, untuk menyeberang ke Pelabuhan Bakahoni.
Di mana antrian kendaraan ini sudah terjadi sejak tadi malam.
Dan namun pihak ASDP juga sudah mulai membuka antrian loket.
Untuk segera masuk ke dalam kapal.
Jadi Anda tidak perlu khawatir.
Anda tidak perlu khawatir untuk menunggu terlalu lama di dalam pelabuhan.